Pernikahan putra bungsu dari Presiden Joko Widodo yaitu Kaesang Pangarep dan juga Erina Gudono tinggal menghitung hari.
Rabu siang, Kaesang mengikuti acara Wilujengan atau Selamatan yang diselenggarakan di Pendopo Puro Mangkunegaran.
Kaesang yang tiba pada sekitar pukul 1 siang ini langsung menuju Pendopo Puro Mangkunegaran.
Wilujengan atau selamatan ini sekaligus memohon kepada Tuhan agar seluruh rangkaian acara pernikahan berlangsung dengan lancar.
Wilujengan adalah tradisi yang masih sering dilakukan oleh masyarakat Jawa hingga saat ini sebelum memulai suatu acara, termasuk acara resepsi pernikahan Kaesang yang akan dilaksanakan pada Minggu mendatang.
Dalam proses Wilujengan kali ini, selain Kaesang, turut juga hadir kakak kandungnya yang juga adalah Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, Mangkunegoro 10.
Menteri BUMN Erick Thohir, serta Menteri Investasi atau Kepala BKPM Bahlil Lahadalia.
Dahlia. Proses wilujengan berlangsung cukup sederhana, hanya diisi doa memohon kepada Tuhan agar diberi kelancaran selama rangkaian acara.
Selain itu, undangan dijamu dengan nasi liwet khas Mangkunegara.
Enggak, tadi habis wilujengan ya. Untuk syukuran sama untuk mohon keselamatan, kelancaran untuk acara nanti di hari Minggu. Apa saja, Mas? Tadi apa saja yang dilakukan? Ya doa, mak-mak udah. Nasi liwet khas Mangkunegaran.
Ya, persiapan pernikahan kayak persiapan orang-orang pada umumnya.
Ini kan mantu terakhirnya Bapak sama Ibu. Iya.
Dari Bapak sama Ibu ada pesan khusus untuk Kaesang sendiri? Ada.